Terdakwa kasus pencemaran nama baik Nikita Mirzani menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Serang, Banten, Senin siang.
Nikita memasuki ruang sidang utama sekitar pukul 10.50 waktu Indonesia Barat.
Persidangan dipimpin Ketua Majelis Hakim Deddy Ari Saputra.
Tim Jaksa Penuntut Umum Kejaksaan Negeri Serang mendakwa Nikita Mirzani melakukan perbuatan tindak pidana pencemaran nama baik.
Jaksa penuntut umum menyatakan perbuatan Nikita Mirzani dalam postingannya telah menyudutkan dan merugikan Dito Mahendra secara material.
Akibat ujaran Nikita, Dito mengalami kerugian material karena batal melakukan transaksi jual beli sepatu sebesar Rp17.500.000 pada bulan Mei 2020.
Sementara itu, Nikita Mirzani menyatakan kondisinya sehat meski sempat dirawat di rumah sakit akibat sakit tulang belakang.
Lama, jadi karena Miki kan juga punya skoliosis kan, tulang yang agak bengkok itu, jadi emang agak nyeri. Kadang-kadang kalau kambuh emang sakit, harusnya kan emang terapi setiap 1 minggu sekali.

Biasa aja sih. Teman-teman di dalam taman.
Juga baik-baik semua, terus karutannya baik, KPM-nya baik, penjaganya semua baik, jadi nggak harus beradaptasi ya biasa.
Kehidupan sehari-hari.
Tim kuasa hukum Nikita Mirzani telah mencatat.
Sejumlah poin dakwaan JPU sebagai bahan eksepsi.
Menurut tim kuasa hukum, dakwaan jaksa penuntut umum masih lemah dan membingungkan.
Yang jelas yang paling takjub itu adalah kerugian 17.500.000 yang sempat kami pertanyakan.
Ini benar atau salah ketik?
Nah, itu yang kami tanyakan tadi.
Yang lain-lain sudah jelas bahwa Nikita tidak ada niatan dan itu sudah direkam.
Jadi jaksa secara gentle menyatakan membenarkan bahwa Niki hanya memposting.
Niki hanya menghimbau. Itu jelas di dakwaannya.
Sidang selanjutnya akan kembali digelar 2 pekan ke depan dengan agenda mendengarkan pembacaan eksepsi Nikita Mirzani.
Atau tanggapan terdakwa atau penasihat hukum terhadap dakwaan jaksa penuntut umum.
Hadi Mazda, Serang, Banten.